Semakin sering aku bertarung, aku semakin bahagia.
Itu sebabnya kita berjodoh, Nyi.
Aku pun merasakan hal yang sama.
Bagaikan langit dan bulan.
Kalian berdua sepasang pendekar yang serasi.
Ke mana si Surakerta dan Nawang?
Sudah beberapa hari ini tidak pulang juga.
Jangan-jangan mereka sengaja berbuat ulah.
Kalau memang benar mereka berbuat.
Bisa mengusik kekuatan Galuh keluar semakin besar lagi.
Rusak semua rencanaku.
Aku harus mencegah mereka.
Supaya tidak berbuat terlampau jauh.
sekarang kulahmu sampai habis

Aku tidak mengenalimu.
Kalau kau mengenaliku.
Jadi aku tidak perlu repot-repot memperkenalkan diriku.
Wah.
Kau tahu, Kakang?
Semakin sering aku bertarung.
Aku semakin bahagia.
Itu sebabnya kita berjodoh, Nyi.
Aku pun merasakan hal yang sama.
Bagaikan langit dan bulan.
Kalian berdua sepasang pendekar yang serasi.
Kalian mengambil jalan hitam.
Masih ada waktu untuk bertobat.
Sebelum kalian menyesal nantinya.
Akhirnya keluar juga jagoan Galuh yang pinunjul itu.
Aku kira kau masih bersembunyi.
Di balik ketiak Prabumu itu, Ki?
Jaga mulutmu, Surakerta.
Banyak orang terjatuh karena tidak menjaga lisannya.
Kau yang harusnya menjaga mulutmu, Ki.
Kau orang yang sok suci.
Seakan-akan bisa menyelamatkan kami.
Kau sendiri tidak bisa menyelamatkan dirimu.
dimulai atas segala khabar

menjaga teman teman lagu yang dibawa anda

tapi pun rupanya
Kakang, aku rasa ini bukan saat yang tepat untuk menghabisinya.
Sebaiknya kita menghindar sebelum yang lainnya berdatangan. Ini belum selesai, Ki. Aku akan datang lagi.
Aku tidak menyangka ilmu Surakerta bertambah pesat. Ancamannya tidak bisa dianggap main-main.
Aku harus segera kembali ke istana.
Apa yang kamu lakukan, Dinda?
Hatur pangapunten, Kakang.
Sudah cukup lama aku bersabar.
Sekarang aku sudah tidak kuat lagi.
Aku akan mencari anakku Pamanah Rasa.
Bersabarlah, Dinda Dewi.
Janganlah kamu bersikap seperti ini.
Harus sampai kapan lagi aku bersabar, Kakang?
Untuk apa aku ada di istana ini?
Hidup mewah, berlimpah sandang dan pangan.
Sedangkan aku sendiri tidak tahu apakah anakku sudah makan apa tidak di luar sana.
Ibu macam apa aku ini, Kakang?
Dijaga oleh ratusan prajurit.
Sementara aku sendiri tidak mampu untuk menjaga keselamatan anakku sendiri.
Kamu selalu.
Membuatku merasa bersalah padamu.
Aku sudah tidak tahu bagaimana aku harus menjelaskannya padamu.
Jangan memaksaku melakukan apa yang tidak kamu inginkan, Dinda Dewi.
Kakang sudah memisahkan aku dengan.
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan